Itu langsung nggak tahan rem tangan.
Sampai injek rem tidak sambil tidak terlalu jalan.
Lalu setelah saya masuk itu saya lihat.
Karena kalau saya teruskan untuk menggali jalan raya.
Hal-hal yang banyak akan terjadi.
Karena di depan saya lihat ada sepeda motor.
Sekitar 5 rombongan saya klakson tidak mau minggir.
Mobil itu kelihatannya mati lampunya, dia cuma pakai.
Lampu hazard doang. Bis tuh. Terus supir banting setir ke kiri, sempat.
Kendaraan Daihatsu Verosa. Nah, habis itu terguling ke kanan.
Langsung nabrak sejumlah kendaraan sepeda motor.
Nggak ada klakson, nggak ada apa gitu.
Cuman karena pas terbalik tuh kenceng.
Lalu bagaimana, saudara, investigasi kecelakaan maut bus rombongan?
Pelajar di Subang, Jawa Barat ini, kita sudah bersama dengan Wadirlantas
Polda Jawa Barat AKBP Edwin Avandi yang telah bergabung bersama kami di Kompas Malam.
Untuk menyamakan ataupun mencari fakta fakta baru terkait dengan kejadian kecelakaan.
Yang tentunya sudah banyak beredar di media terkait dengan pernyataan supir.
Ataupun keterangan saksi saksi yang ada di lokasi kejadian.
Dan dari hasil pemeriksaan yang kita laksanakan dan hasil olah TKP.
Kita mencatat bahwa yang pertama bus itu berhenti di Tangkuban Perahu.
Kemudian pada saat berhenti di Tangkuban Perahu.
Supir sudah merasakan bahwa adanya ketidakberesan pada fungsi rem.
Supir kemudian meminta untuk perbaikan di fungsi rem.
Pada saat di Tangkuban Perahu, supir kemudian menelpon mekanik.
Di Tangkuban Perahu.
Kemudian supir melanjutkan perjalanan sekitar pukul 17.
Itu ke rumah makan Bang Jun itu sekitar 1 kilo sebelum tempat kejadian perkara.
Pada saat perjalanan dari Tangkuban Perahu sampai ke rumah makan Bang Jun.
Ternyata ada fungsi rem yang kemudian berkurang.
Yaitu tekanan angin pada posisi rem.
Pak Edwin, berarti memang adanya fungsi rem yang tidak berfungsi itu.
Sudah diketahui oleh sang sopir jauh sebelum kecelakaan terjadi ya?
Jadi sejak dari perjalanan dari alun-alun Bandung ke Tangkuban Perahu.
Supir sudah merasakan rem dalam posisi cukup dalam.
Sehingga dia meminta perbaikan pada saat berada di Tangkuban Perahu.
Dan sudah dinyatakan sudah oke belum?
Kita masih mencari mekanik yang pada saat itu memperbaiki kendaraan.
Karena supir masih belum memberikan keterangan data mekanik yang memperbaiki kendaraan tersebut.
Tentunya ke depan akan segera kita cari dan kita minta keterangan.
Tentu ini juga kalau seandainya hasil.
Hasilnya hasil olah TKP dari pihak kepolisian seperti ini tentu akhirnya bertolak belakang begitu.
Dengan apa yang disampaikan oleh pihak sekolah yang tadi juga kita dengarkan bersama bahwa fungsi apa kondisi bus itu dinyatakan cukup layak gitu.
Dari hasil penelitian dokumen yang ada bahwa kendaraan tersebut yaitu kendaraan jenis bus tahun pembuatan 2006.
Untuk bentuk bis itu memang dalam keadaan baik karena ada perubahan karoseri ataupun perubahan.
Tapi untuk kondisi kendaraan itu kendaraan tua dan untuk layak jalannya sudah tidak berlaku lagi 6 Desember 2025.
Oke, ini yang harus digarisbawahi, tidak berlaku lagi ya layak jalannya.
Terkait dengan rangka bis ini juga senada dengan apa yang disampaikan KNKT ya, Pak Edwin, bahwa ada perubahan spesifikasi badan bus, begitu ya?
Sehingga surat registrasi uji tipe ini dimaksudkan untuk melihat bagaimana karoseri itu disandingkan dengan sasis, sistem rem,
Sistem gerak kendaraan sehingga kendaraan ini dapat berkendara dengan berkeselamatan.
Namun uji kelayakan jalannya sudah tidak dilakukan lagi dari tanggal 6 Desember 2025.
Oke, uji kelayakan tidak dilakukan lagi.
Kemudian tadi sebelum kecelakaan ada kondisi rem yang tidak berfungsi meskipun sudah diminta lakukan perbaikan.
Dengan bukti-bukti atau fakta-fakta yang diperoleh ini, akankah pihak kepolisian menetapkan tersangka?
Terkait dengan kecelakaan yang menyebabkan 11 korban jiwa ini.
Baik, penyebab kecelakaan itu ada empat, yaitu perilaku pengemudi, kemudian kondisi kelayakan jalan kendaraan, kondisi jalan atau kondisi lingkungan.
Jadi kita masih mencari faktor yang paling dominan dari empat faktor ini.
Namun ada dua faktor yang kita soroti, yaitu.
Kemudian kita juga menyoroti terkait kondisi layak jalan kendaraan.
Ini juga penting yang harus kemudian kita angkat karena.
Para pengusaha ini tentunya berkewajiban untuk melaksanakan pemeriksaan berkala terhadap kondisi layak jalan kendaraan sehingga.
Dia menjamin bahwa penumpang yang akan ikut di dalam bis tersebut dapat selamat dan dapat diberikan pelayanan terbaik.
Baik, tentu tidak ingin mendahului penyelidikan dan juga penetapan tersangka yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Jika dari apa yang tadi dijelaskan oleh Pak Edwin, bisa dikatakan kemungkinan jika ada tersangka yang nanti ditetapkan oleh polisi berarti.
Kemungkinan sopir dan juga pihak penyedia jasa layanan bus ini.
Betul sekali, nanti ke depan kita akan secara berkelanjutan melaksanakan pemeriksaan pemeriksaan tambahan, terutama untuk mendengarkan pendapat dari para ahli.
Untuk menguatkan hasil penyidikan yang kita laksanakan.
Baik, kita nantikan seperti apa kelanjutan dari kasus ini, karena kasus kecelakaan ini telah menewaskan 11 orang.
Wadirlantas Polda Jawa Barat AKBP Edwin Avandi telah bergabung bersama kami di Kompas Malam.